Ya, keputusan Presiden Amerika Serikat Donald Trump yang akan memindahkan kedutaan besar Amerika ke Tel Aviv dari Tel Aviv ke Yerusalem maksud saya, ini menuai kecaman dari sebagian masyarakat Indonesia.
Ya, protes diwujudkan dalam aksi Bela Palestina di lapangan Monas pada Jumat pagi hari ini.
Iring-iringan massa mulai menyemut masuk lapangan Monas. Setelah sebelumnya mereka sholat subuh berjemaah di Masjid Istiqlal. Tak sedikit di antaranya yang menggunakan atribut seperti shawl dan membawa bendera Palestina.
Ya, aksi yang digagas oleh Koalisi Indonesia Bela Baitul Maqdis ini akan berlangsung sampai dengan pukul 1 siang nanti.
Sementara itu, puluhan ribu personel gabungan TNI Polri akan dikerahkan untuk pengamanan aksi bela Palestina ini.
Sejumlah kendaraan taksi.
Dan water cannon juga telah disiagakan di sekitar kawasan Monas.
Seluruh kekuatan ini nantinya akan disebar di sekitar kantor Kedubes Amerika Serikat di Jalan Medan Merdeka Selatan maupun di sekitar Masjid Istiqlal.
Selain mengerahkan personil bersenjata lengkap, ada pula pasukan polisi bersorban yang siap menjaga seluruh kegiatan penyampaian aspirasi massa aksi bela Palestina.
Jadi untuk kegiatan hari ini adalah kegiatan masyarakat ya, kegiatan masyarakat yang sudah memberitahukan kepada pihak kepolisian.
Dan tentunya ini kan kita wajib untuk mengamankan. Ya.
Ada 35.000 kita kerahkan untuk mengamankan kegiatan ini.
Itu semuanya mulai dari titik-titik semua yang ada di Jakarta ini.
Sehingga kegiatan ini kita kawal, kita amankan, biar dapat berjalan dengan baik dan lancar.
Dan menurut rencana, masa aksi Bela Palestina 115 ini akan bergerak dari Masjid Istiqlal, berkumpul di Monas, hingga akhirnya berjalan ke trotoar di sekitar Kedutaan Besar Amerika Serikat.
ya dan kondisi terkini
Kondisi terkini akan dilaporkan langsung oleh koresponden CNN Indonesia Mardika Utama yang memantau di sana.
Selamat pagi, Dika.
Saat ini Anda berada di Monas, lalu bagaimana pergerakan massa saat ini?
Ya, selamat pagi Daniar dan Alfian.
Kalau tadi pagi pada pukul 6 masa sudah mulai menyemut masuk ke dalam area lapangan Monas.
Seperti yang bisa Anda saksikan di belakang saya saat ini.
Masa sudah mulai memadati area lapangan.
Monas, tepatnya di depan panggung utama yang berada di seberang Istana Negara.
Dan jumlahnya sudah sangat banyak.
Panji-panji Islam sudah dibentangkan.
Bendera Palestina juga yel-yel juga sudah digaungkan, dipimpin dari atas panggung.
Dan masa juga bukan hanya di satu titik ini saja, tetapi dari pintu-pintu lain di kawasan lapangan Monas pun sudah tampak banyak.
Dan tadi juga dari pantauan saya masih juga banyak massa yang berada di luar.
Mulai bergerak masuk.
Baik dari arah Istiqlal, dari arah Cikini dan juga Kebon Sirih.
Juga sudah mulai bergerak masuk ke area lapangan Monas untuk bergabung bersama rekan-rekan mereka untuk menuangkan aspirasi mereka.
Protes mereka terkait dengan kebijakan Amerika Serikat.
Yang akan memindahkan kedutaan besar mereka dari Tel Aviv ke Yerusalem sebagai buntut dari pengakuan secara sepihak Amerika Serikat yang mengakui Yerusalem sebagai ibu kota Israel.
Sudah dilakukan oleh 35.000 personel polisi gabungan dengan TNI di sejumlah titik.
Dan tadi juga saya melihat adanya pengamanan yang cukup ketat di depan Kedutaan Besar Amerika Serikat di Medan Merdeka Selatan.
Yang bahkan akses jalannya pun sudah ditutup atau sudah tidak bisa dilalui oleh kendaraan lagi.
Dan informasi yang saya terima juga bahwa pada hari ini.
Kedutaan Besar Amerika Serikat juga tidak buka begitu atau tutup.
Atau tidak menerima layanan seperti pembuatan paspor dan juga layanan lain yang biasanya sudah dimulai sejak pagi hari.
Dan rencananya kalau dari informasi yang saya terima sebelumnya,
Aksi ini akan digelar sampai siang hari nanti setelah sholat Jumat berjamaah di lapangan Monas.
Dan sementara tidak akan bergerak atau tidak akan melakukan orasi-orasi di depan Kedutaan Besar Amerika Serikat.
Nanti hanya perwakilan dari massa saja seperti Bahtiar Nasir atau juga Ketua MUI Ma'ruf Amin yang nantinya akan datang ke Kedutaan Besar Amerika Serikat.
Menyampaikan poin-poin yang disuarakan oleh massa.
Yang menggelar aksi pada hari ini.
Aksi ini sendiri diinisiasi oleh Koalisi Indonesia Bebaskan Baitul Maqdis.
Intinya adalah untuk mengecam kebijakan Amerika Serikat yang mengklaim secara sepihak bahwa Yerusalem adalah ibu kota dari Israel.
Yang tentunya juga dikecam oleh sejumlah negara, terutama negara-negara yang tergabung dalam Persatuan Bangsa-Bangsa.
Tak terkecuali Indonesia yang cukup vokal sejak bulan Desember lalu.
Baik, terima kasih Mahardika Utama.
Langsung dari kawasan Monas, Jakarta Pusat.
Iya, tadi juga sudah diinformasikan ya.
Ada beberapa titik yang nampaknya sudah mulai ada rekayasa lalu lintas ya.
Tepatnya di Jalan Medan Merdeka yang merupakan pusat dari Tugu Monas itu.
Ya, jadi bagi Anda yang mungkin akan berencana untuk melewati kawasan sekitar Monas,
Mungkin Anda bisa mencari jalur alternatif gitu untuk mencari agar Anda tidak terjebak dalam kemacetan saat menuju ke lokasi kerja.